Ya, melalui sambungan Zoom saya akan berbincang dengan peneliti Forum Masyarakat Peduli Parlemen Indonesia atau Formapi,
Lusius Karus dan anggota MKD DPR RI Maman Imanul Haq.
Halo, selamat sore Mas Lusius dan Pak Maman.
Kabar baik semuanya ya.
Baik, saya ke Mas Lusius dulu ini.
Mas Lusius, ini akhir-akhir ini kan seperti tadi sudah kita lihat, DPR ini kembali jadi sorotan.
Mulai dari kasus Arteria Dahlan, lalu dugaan pengusiran jajaran Komnas Perempuan saat rapat antara Komisi 3 dengan Komnas HAM.
Akibat terlambat datang seperti yang tadi sudah kita dengar, lalu Sekjen Kemensos yang diminta untuk meninggalkan ruangan dengan Komisi 8 karena persoalan komunikasi.
Dan terakhir saat anggota Komisi 9 DPR RI Irma Suryani Chaniago yang menegur Menteri Kesehatan.
Apakah ini adalah hal yang wajar melihat ada sebab akibat dari peristiwa ini?
Ya, luar biasa gitu ya, melihat DPR di awal tahun 2020.
Mulai dengan tensi.
Tinggi lah ya. Emosi ke mitra kerja yang datang itu saya kira itu pemandangan baru gitu ya.
Yang terlihat di DPR di awal tahun 2022 ini.
Dan buat saya sih sebenarnya kalau disampaikan baik-baik tentu saja tidak ada masalah gitu ya ketika ada mitra kerja yang melakukan kesalahan atau kekeliruan gitu ya.
Tapi yang terlihat kemudian ada pengusiran itu tentu sesuatu yang sulit untuk dijelaskan.
Bagaimana bisa kemudian.
Jalan keluar yang digunakan oleh DPR adalah pengusiran kepada mitra kerja yang jelas-jelas datang ke DPR karena diundang oleh DPR. Ya.
Jadi bagaimana bisa pengundang mengusir yang diundangnya gitu.
Hanya karena misalnya ada hambatan atau halangan yang membuat mitra kerjanya itu misalnya datang terlambat.
Kemudian di Komisi 8 pengusiran kepada Sekjen Kemensos itu juga sulit untuk dipahami.
Bagaimana bisa kemudian sekjen diusir dari ruang sidang gitu ya, karena sebuah komunikasi yang dilakukan di luar sidang ya.
Mestinya perlu didalami lagi komunikasi macam apa yang membuat Komisi 8 gitu ya marah pada Sekjen Kemensos gitu ya.
Apakah ada pembicaraan lain yang kemudian tidak terbuka ke ruang publik itu yang membuat kemudian Komisi 8 begitu marahnya sampai harus mengusir Komisi Sekjen dari Kemensos?
Jadi ada hal-hal yang saya kira perlu digali lebih jauh dari kemarahan yang ditunjukkan oleh DPR.
Dan yang paling penting saya kira kemarahan-kemarahan ini justru tidak.
Berbanding lurus dengan situasi DPR 2019-2024 yang cenderung kemudian manut pada pemerintah gitu ya.
Saya merasa bahwa ini adalah ekspresi dari stresnya DPR gitu ya, yang kemudian selama 2 tahun terakhir merasa bahwa kekuasaan besar DPR itu tidak punya manfaat apa-apa, tidak punya makna apa-apa.
Ketika kemudian dalam banyak hal mereka ngikut pada pemerintah ya.
Lalu anggota-anggota merasa kemudian mereka nggak ada apa-apanya gitu ya.
Kekuatan besar mereka sia-sia gitu.
Dan ekspresi itu kemudian ditunjukkan dengan menunjukkan bahwa mereka seolah-olah bisa marah gitu dengan mitra kerja mereka.
Mereka seolah-olah punya power di hadapan pemerintah.
Kalau ke Pak Maman sendiri bagaimana tadi kalau misalnya tadi Mas Lusius sudah mengatakan bahwa ini menjadi sesuatu yang baru begitu di tahun 2020.
Apa mungkin ini anggota DPR ini sedang istilahnya depresi begitu karena tidak ada hasil apa-apa?
Itu karena dalam setiap rapat ini kan ada sidang di DPR, tentunya ada aturan dan juga tata tertib yang harus dihormati dan juga dijalankan.
Apakah bentuk pengusiran atau memarahi ini juga ada dalam aturan aturan tersebut?
Atau apa yang terjadi saat ini masih dalam bentuk kewajaran ini?
Ya, tentu apa yang dikatakan Bang Louis itu tidak berdasar ya.
Karena sesungguhnya DPR RI mencoba untuk bersikap profesional dan proporsional.
Sehingga ketika ada beberapa mitra yang tidak memiliki.
Komitmen yang sama misalnya soal quorum, ketepatan waktu, dan juga pola komunikasi yang sudah ditetapkan seperti yang terjadi di Komisi 8.
Maka wajar sesungguhnya kalau beberapa teman di anggota DPR, baik itu pimpinan Komisi 3 atau di Komisi 8 dan sahabat saya Mbak Irma, itu menegur.
Menegur sebenarnya kalimatnya.
Menegur mitra untuk selalu bersikap profesional.
Sehingga apa yang dilakukan teman-teman itu sebenarnya adalah menjadi komitmen kita.
Di MKD misalnya kita membuat aturan kode etik dan juga nilai kedisiplinan agar betul-betul kerja-kerja DPR itu optimal.
Nah, kita nyoroti satu-satu persatu kasus misalnya.
Di Komisi 3, Desmond sebenarnya sudah tepat untuk meminta mitranya untuk keluar.
Nah, tetapi dengan kata-kata kunci di belakangnya bahwa ini adalah perbaikan bersama.
Agar nanti kita sama-sama menghormati sidang yang berlaku dan tepat waktu.
Di Komisi 8 saya tahu persis bagaimana komunikasi yang dilakukan salah satu pimpinan kepada Sekjen Kemensos.
Lalu dengan abai Sekjen Kemensos melakukan hal-hal yang dianggap sangat tidak etis.
Maka di forum yang kebetulan ada Bu Menteri, kita minta agar Sekjen keluar.
Dan di forum itulah sebenarnya kita meminta agar Bu Risma.
Menepati janjinya melakukan apa yang disebut dengan reformasi birokrasi.
Dan itu untuk kebaikan bersama. Setelah itu kita cair.
Seperti itu. Kita ketemu kembali dengan Sekjen Kemensos dan beliau pun meminta maaf.
Sehingga kita pun siap untuk bekerja kembali bersama.
Nah, apa yang dilakukan Bu Irma pun kadang-kadang begitu.
Anggota DPR bicara, tetapi ada beberapa mitra yang justru bicara sendiri.
Baik itu menterinya atau dirjennya.
Maka ini peringatan bagi siapa pun.
Bahwa DPR yang dituntut oleh masyarakat bersikap profesional, disiplin, dan sebagainya.
Ya wajar kalau menunjukkan taringnya.
Untuk menunjukkan oke, kita disiplin tapi dukung juga profesionalisme ini, kedisiplinan ini dengan semua.
Misalnya kalau kita tahu agak melebar ya di Baleg misalnya kita dianggap selalu telat soal pengajuan undang-undang.
Rancang undang dan sebagainya.
Orang lupa bahwa undang-undang itu tidak hanya inisiatif DPR.
Ada juga inisiatif.
Pemerintah atau yang dari DPR lama sekali direspon oleh pemerintah.
Nah, inilah yang harus dipahami oleh masyarakat juga bahwa di DPR kita tidak bekerja sendiri.
Kita bekerja dengan mitra, bekerja juga dengan pihak-pihak lain.
Di mana kami ingin kerja-kerja ini bisa dibangun bersama.
Sinergitas kata kuncinya agar produk ini, semua ini adalah demi kebaikan rakyat Indonesia.
Nah, Mas Lusius, ini kata Pak Maman bahwa ini adalah hal yang wajar begitu.
Nah, bagi Mas Lusius sendiri ini harusnya komunikasi yang baik seperti apa sih yang menurut Mas Lusius inginkan begitu?
Apalagi wakil rakyat ini kan tentunya menjadi sorotan publik dan tentunya kita harus setidaknya memberikan masukan agar ke depannya semakin baik lagi.
Apalagi ini kita akan menghadapi tahun politik di 2024.
Saya kira sih perlu diperdebatkan gitu ya istilah profesional yang digunakan oleh Kang Maman gitu ya.
Bahwa pengusiran yang dilakukan itu bisa dijelaskan dengan kata.
Profesional gitu, itu sulit untuk dipahami.
Karena mestinya orang-orang yang kemudian diusir oleh Komisi 3 dan Komisi 8 itu kan orang-orang yang diundang oleh DPR untuk melakukan rapat kerja gitu ya.
Jadi intinya itu rapat kerja dan profesionalisme di kode etik DPR itu kan menghargai mitra kerja gitu ya.
Sehingga saya kira sih mestinya ada jalan lain dengan berkomunikasi lebih baik kepada mitra kerja yang diduga melakukan kekeliruan.
Tanpa harus kemudian melakukan drama pengusiran seperti itu gitu ya.
Dan terkait dengan komunikasi yang dilakukan oleh Komisi 8.
Saya juga sulit untuk memahami komunikasi model apa yang dilakukan oleh pimpinan Komisi 8 kepada Sekjen Kemensos.
Di luar rapat kerja terbuka gitu ya.
Ini bisa memicu banyak dugaan liar gitu ya.
Ketika kemudian tidak dijelaskan ke publik, komunikasi tidak sopan seperti apa yang dilakukan Sekden.
Yang membuat pimpinan Komisi 8 begitu marah.
Kita tahu betul ada banyak komunikasi antara anggota DPR dan pimpinan lembaga atau sekjen di kementerian atau di lembaga pemerintah.
Yang selama ini juga memicu terjadinya korupsi dan lain sebagainya.
Banyak penyimpangan yang kemudian terjadi di luar komunikasi resmi yang dilakukan di rapat kerja.
Sehingga saya kira perlu dibuka juga ke publik saat DPR mau menjelaskan komunikasi buruk yang dilakukan Kemensos terhadap Komisi 8 seperti apa.
agar tidak kemudian dikacauin
Agar tidak kemudian menimbulkan kecurigaan-kecurigaan.
Karena hanya komunikasi yang sifatnya sangat serius yang membuat Komisi 8 wajar marah kepada Sekjen Kemensos. Ya.
Tapi seserius apa kemudian masalahnya kan itu tidak dijelaskan. Ya.
Sangat subjektif kemudian ketika DPR hanya menjelaskan bahwa ada komunikasi yang tidak beres dari Sekjen Kemensos.
Lalu kemudian itu dijadikan alasan.
Jadi saya kira profesionalisme itu Kang Maman ya menghargai mitra kerja.
Dan karena rapat di DPR itu adalah rapat yang dilakukan atas undangan DPR kepada mitra kerja.
Maka mestinya kemudian DPR bisa menghargai mitra kerja dengan misalnya menanyakan atau melakukan komunikasi saat ada mitra kerja yang melakukan kesalahan atau kekeliruan.
Keterlambatan yang dilakukan oleh Komnas Perempuan itu sebenarnya kan bisa ditanyakan.
Ini Jakarta, DPR pun sering beralasan bahwa keterlambatan di rapat-rapat juga.
Karena misalnya kemacetan dan lain sebagainya.
Apakah alasan-alasan itu begitu?
Begitu tidak penting untuk diperhitungkan oleh DPR gitu ya.
Oke, Pak Maman, anggota DPR juga sering telat.
Nah, bahkan ini jadi sorotan publik.
Soalnya September 2021 lalu saja ini Indikator Politik Indonesia sempat melakukan survei juga ini, Pak Maman.
Menurut Pak Maman ini apa sebenarnya penyebabnya?
Apakah ini memang karena
Apa ya, bisa dikatakan sebagai apa yang sudah dilakukan DPR.
Akhirnya menuai apa yang sudah dilakukan begitu.
Udah nyala?
Pak Maman bisa mendengar suara saya?
Pak Maman, ini berbicara soal indikator politik ataupun indikator yang sudah dilakukan oleh sejumlah lembaga survei.
Penyebabnya ini apa?
Penyebab utamanya ini?
Apakah Pak Maman bisa menjelaskannya kepada kami?
Ya, saya ingin menanggapi dulu bahwa rapat mitra yang dilakukan misalnya oleh Komisi 8 itu adalah dengan menteri ya.
Nah, pada kesempatan dengan menteri itulah ada kebetulan sekjen diikutsertakan dan kami kebetulan punya masalah soal komunikasi.
Ketika salah satu pimpinan kami me-WA Sekjen atas kenapa tidak memberitahu jadwal kunjungan Bu Menteri yang kebetulan teman kami itu di dapilnya.
Nah, jawabannya itu justru sangat tidak profesional.
Bagaimana mungkin seorang anggota DPR yang seharusnya terlibat langsung dalam isu-isu tersebut justru tidak diberitahu.
Nah, pada kesempatan itulah kita ingin memberikan pelajaran sekaligus juga memberitahu kepada siapa?
Kepada sang sekjen soal itu.
Jadi pada konteks itu kita sebenarnya.
Memberikan pelajaran langsung kepada menterinya dan juga kepada sang sekjen.
Setelah itu kita, biasanya kalau kita habis rapat dengan menteri, kita rapatlah dengan eselon satunya.
Baik itu sekjen atau beberapa dirjen.
Jadi sebenarnya pada konteks itu kita masih melakukan komunikasi yang lebih komprehensif.
Karena ini kan tuntutan juga masyarakat agar DPR bekerja dengan baik.
Maka pola komunikasi yang dilakukan oleh birokrat pun dengan kita.
Sebagai mitranya itu harus baik juga, itu prinsipnya.
Nah, yang kedua, kita tahu bahwa MKD mendapatkan laporan-laporan tentang presentasi kehadiran.
Baik itu di paripurna, baik itu di sidang-sidang di komisi.
Nah, pada saat hari ini kita masih dalam keadaan COVID, maka kita melakukan hibrid.
Ada yang hadir secara fisik, ada yang hadir secara online seperti itu.
Nah, pada kesempatan ini justru kita melihat tingkat presentasi dan aktivitas dari DPR ini lumayan lebih aktif.
Apalagi isu-isu yang dilakukan termasuk masukan dari teman-teman di beberapa komisi itu justru lebih konstruktif.
Karena kita diawasi langsung dan pola pengawasan yang melakukan MKD dan dilaporkan ke pimpinan itu betul-betul hari ini lebih terarah daripada yang lain.
Kita tidak hanya melihat dari sisi luar.
Kita tidak hanya melihat dengan asumsi-asumsi yang tanpa alasan.
Coba aja Bang Luis datang aja ke dalam bagaimana prinsip-prinsip kita hari ini dalam bersidang, ber-DPR, itu lebih konstruktif daripada yang kita lakukan di masa-masa yang lalu.
Ini yang kadang-kadang tidak diketahui oleh publik secara langsung gitu.
Pak Maman, tadi saya sempat melihat ucapan yang dilakukan oleh Komnas Perempuan yang dia mengatakan dia sempat mengikuti rapat secara hybrid.
Lalu dia datang terlambat, tetapi tetap diusir juga.
Apakah ini suatu yang patut dipermasalahkan juga sedangkan dia sudah datang secara hybrid begitu, secara online?
Kalau mendengar penjelasan pimpinan Komisi 3 Pak Desmond, itu kan sebenarnya yang diminta oleh dia itu ketika kita dalam sidang itu kan tidak bisa kita nyelonong masuk, Pak.
Bilang dulu ke di luar ada Pamdal.
Nah, setelah biasanya dalam keadaan apa udah keadaan sejenak rehat atau ganti berbicara ke mitra, masuklah orang yang telat itu.
Dan itu dilakukan di beberapa komisi.
Jadi bukan hanya sekedar bahwa dia telat dalam artian apa namanya telat mengikuti.
Tetapi ada kulonuwun yang diinginkan oleh Desmond ketika itu, sehingga Komnas Perempuan dan itu sebenarnya beberapa Komnas yang diundang.
Itu sebaiknya bilang dulu.
Nanti ada yang laporan ke staf bahwa ini salah satu mitra yang diundang.
Karena tidak hanya mitra Komnas Perempuan, beberapa Komnas diundang.
Ini mau datang.
Dan sebagainya. Kalau kata pimpinan oke, berarti dia kan udah beres bicara.
Maka itu masuk.
Nah, pola-pola itu sebenarnya yang menjadi hal yang wajar saja secara etika.
Orang ketika berbicara, sidang ketika rapat dan sebagainya, betul-betul ada dalam bahasa Jawanya itu kulonuwun.
Sehingga pimpinan merasa.
Merasa ketika dia bicara dia merasa dihormati, dihargai dan lain sebagainya.
Karena saking pentingnya persoalan itu didengar secara keseluruhan.
Jadi bukan hanya persoalan dia ikut hibrid atau tidak, sebenarnya persoalannya di poin itu juga.
Oke, tapi Pak Maman, sejauh yang saya ketahui bahwa ketika dilakukan ada rapat ataupun sidang biasanya ada staff yang menunggu di luar.
Apakah staf staf itu tidak ikut memberitahukan ataupun justru menyatakan bahwa tidak boleh masuk dulu?
Tapi ternyata kenyataannya bisa masuk.
Staf Komisi 3 Pak, kalau soal itu.
Kita harus tanya kepada staf Komisi 3, Pamdal Komisi 3 di sana, apakah mekanisme itu dilalui atau tidak.
Karena kan sebenarnya kalau kita lihat termasuk di sisi bangunan itu kita pasti masuk lorong atau masuk juga ruang depan yang suka menerima tamu.
Iya, termasuk absensi.
Saja itu dilewati.
Jadi intinya sih kita ingin publik menyadari, memahami bahwa sungguhnya apa yang dilakukan kita di semata.

Itu kan yang dituntut oleh masyarakat, dituntut oleh Formapi dan lain sebagainya.
Nah, kami bersikap untuk memperbaiki kinerja ini salah satunya adalah memperbaiki bagaimana komunikasi dengan mitra.
Mitra pun memperhatikan apa yang dilakukan oleh DPR dan lain sebagainya.
Tidak pada katakan seperti Bung Lis bilang bahwa kita depresi.
Kita justru hari ini kerja lebih enjoy.
Karena kita banyak juga hadir di dapil.
Tapi di saat itu pula kita bisa mengutarakan ide-ide kita, gagasan-gagasan kita.
Seperti itu. Itu yang saya rasakan lah paling tidak sebagai anggota Komisi 8.
Baik, saya ke Mas Lusius.
Tadi dari pernyataan yang sudah disampaikan oleh Pak Maman.
Sebenarnya Mas Lusius sendiri melihat kinerja dan juga kedisiplinan anggota DPR sejauh ini seperti apa?
Apakah memang sangat baik sehingga patut dicontoh?

Tidak ada yang berubah begitu signifikan dari DPR kali ini gitu dalam hal kinerja.
Yang paling mudah kita melihat peran DPR di bidang legislasi.
Karena mudah untuk kemudian mengujinya.
Ada rencana dan ada capaian.
Di tahun pertama, di tahun 2020, DPR hanya menghasilkan 3 RUU dari 37.
Di tahun kedua 37 rencana dan ada 8 gitu yang disahkan di tahun 2021.
Jadi dari angka itu saja masih kalah dari DPR 2000.
Jadi saya kira sih dan dalam banyak hal bukan soal jumlah saja gitu ya, soal kuantitas misalnya.
RUU RUU yang disahkan DPR kali ini, saya kira RUU RUU yang cenderung kemudian merupakan RUU ini kepentingan pemerintah gitu ya.
Sementara RUU RUU yang kemudian ditunggu-tunggu oleh publik seperti RUU TPKS, RUU PDP, itu justru dibiarkan terlunta-lunta.
Jadi saya kira sih kalau Bang Maman tadi bilang DPR sekarang memang kerjanya nyaman, apa segala macam.
Saya kira iya, karena tidak terlalu banyak kerja berat dari DPR sekarang kalau melihat kinerja yang sudah-sudah selama 2 tahun ini gitu ya.
Dalam banyak hal DPR kemudian bisa dengan mudah melakukan proses pembahasan RUU yang merupakan RUU kepentingan pemerintah seperti RUU IKN baru-baru ini.
Butuh hanya waktu hanya sekitar 2 minggu untuk menyelesaikan RUU ini.
Jadi saya kira ya kalau bilang santai ya santai.
Karena itu saya katakan kenapa kemudian mungkin DPR merasa depresi.
Karena dalam banyak hal itu mereka kemudian lebih terlihat mengikuti apa-apa saja yang dimaui oleh presiden.
Sementara kemudian mereka punya kuasa yang besar, tapi kuasa yang besar ini kemudian tidak banyak manfaatnya.
Ketika kemudian DPR lebih banyak mengikuti apa yang diinginkan pemerintah. Oke, supaya beribas saya ke Pak Maman.
Ini sedikit saja Pak Maman.
Ini tentunya publik juga banyak yang bertanya tanya ini bagaimana ke depannya untuk DPR ini.
Apakah yang akan dilakukan MKD maupun anggota DPR khususnya itu untuk bisa mengembalikan kepercayaan masyarakat?
Ya, kita terus mensosialisasikan tentang apa yang disebut dengan kode etik.
Termasuk di dalamnya cara komunikasi, cara berpakaian.
Cara memenuhi quorum-quorum di rapat, di sidang-sidang, baik sidang komisi atau sidang di paripurna.
Itu terus menerus kita lakukan sosialisasi dan juga kita pun memberikan komunikasi dengan praksi-praksi yang bersangkutan.
Memang ada beberapa anggota DPR misalnya yang masih terlihat tidak memenuhi etika itu.
Tetapi secara keseluruhan saya melihat bahwa justru memasuki tahun 2022 ini.
Yang memang sudah mulai masuk tahun politik.
Kita justru dipacu untuk menyelesaikan beberapa rancangan undang-undang.
Kita hari ini sudah mulai membahas tentang undang-undang pidana kekerasan seksual.
Lalu undang-undang tentang ibu kota nasional dan lain sebagainya.
Dan beberapa undang-undang, rancangan undang-undang.
Begitu pula dalam pembicaraan-pembicaraan di beberapa komisi.
Saya terlihat bahwa rapat-rapat kita hari ini kadang-kadang sehari.
Sampai 3 kali sidang dan lain sebagainya.
Ini menjadi acuan juga bahwa sungguhnya di tahun-tahun politik seperti ini.
Agenda agenda kita di DPR itu betul-betul lebih dipacu untuk bersifat efektif dan juga profesional.
Jadi kalau tadi dikatakan Bang Louis DPR seperti ini.
Saya rasa perlu ya orang-orang seperti Bang Louis itu jadi anggota DPR lah.
Jadi anggota DPR bertarung dengan mendapatkan dukungan konstituen.
Lalu bertarunglah di majelis parlemen.
Karena sungguhnya kritik tanpa kita tahu apa yang dikritisi.
Membuat kita tidak terlalu objektif dan tidak rasional.
Baik, baik. Tentunya kita sama-sama menunggu nih bagaimana yang surveinya tadinya.
Tentunya sama-sama kita harapkan begitu ya.
Terima kasih Pak Maman dan juga Mas.

Oke, nanti kita akan berdialog lagi di waktu yang berbeda.
Tentunya kita harapkan sama-sama seperti tadi.
Bahwa kita tentunya menginginkan Indonesia ini jauh lebih baik lagi.
Selamat sore semuanya, terima kasih.